Hidup di negara rawan bencana seperti Indonesia.
Mau tak mau kita harus bersahabat dengan bencana itu sendiri.
Untuk mengurangi resiko atas bencana,
Kita harus memahami mitigasi bencana.
Kini sudah ada beberapa aplikasi mitigasi bencana.
Salah satunya yang diluncurkan oleh
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau LAPAN.
Aplikasi ini dinamakan Sipandora.
Atau Sistem Pemantauan Bumi Nasional berbasis Android.
Karena berbasis Android,
Maka aplikasi ini bisa diunduh siapa pun secara gratis.
Aplikasi Sipanura menyajikan informasi mitigasi bencana atau SIMBA.
Selain itu, aplikasi ini juga bisa digunakan.
Untuk memantau potensi sumber daya alam dan lingkungan.
Kita kan di Jakarta nih. Betul.
Kalau di Jakarta itu yang potensinya itu lebih banyak banjir.
Sekarang kita coba ini, kita buka.
Ini lokasi Jakarta. Di Jakarta.
Berarti hari ini tidak ada potensi banjir nih?
Yang warna biru. Oh ya, ada.
Yang warna baru di daerah Bekasi, Tangerang, Pak.
Tangerang ini ada potensi banjir yang berwarna biru.
Jadi yang berwarna biru itu adalah yang terjadi potensi banjir.
Karena kita menggambar 3 hari berturut-turut.
Jadi kalau 3 hari berturut-turut terjadi hujan besar terus,
Maka kita bisa identifikasi bahwa daerah tersebut berpotensi terhadap banjir. Jadi.
Tapi gini Pak, tadi kan saya lihat juga di beberapa aplikasi.
Bukan aplikasi, di pemberitaan.
Itu ada beberapa genangan di daerah Jakarta Utara.
Itu tapi tidak masuk ke sistem Simba ini.
Ya, kalau genangan kita tidak bisa menginikan ya.
Karena sistem drainase dan sebagainya.
Kita tidak bisa belum mengarah ke situ.
Jadi kita hanya masih dari sisi curah hujannya saja.
Jadi kalau misalnya saya misalnya sedang di lokasi yang
Maka bisa potret feedback Bapak.
Keunggulan dari Sipandora adalah informasi yang didapatkan.
Berasal dari banyak satelit yang bekerja sama dengan LAPAN.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.